Gempa bermagnitudo 7,1 mengguncang kota Ternate, Provinsi Maluku Utara.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Sempat mengeluarkan peringatan dini tsunami pasca gempa tersebut.
Warga di kota Ternate pun mengungsi ke wilayah yang tinggi.
Gempa bumi bermagnitudo 7,1 yang berpusat di Laut Maluku.
Terjadi pukul 00.08 waktu Indonesia Timur Senin dini hari.
Gempa berkedalaman 10 km itu dirasakan warga kota Ternate, Maluku Utara.
Warga pun berhamburan keluar rumah.
Warga yang mengungsi di antaranya dari Kelurahan Mangga II, Kalumata, dan Bastiong.
Mereka berlari ke wilayah perbukitan.
Menyusul gempa tersebut, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Ternate
Sempat mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Sejumlah wilayah di Maluku Utara seperti Ternate, Halmahera, dan Tidore.
Mendapat status waspada.
Warga diimbau untuk waspada.
Meski belum ada rekomendasi untuk evakuasi.
Menurut Kepala BMKG Ternate Kustoro,
Penyebab gempa adalah adanya pergeseran lempeng dinamis di Laut Maluku.
Di mana lempeng tersebut selalu bergerak.
Telah terjadi gempa bumi tektonik.
Pukul 00.08 waktu Indonesia Timur.
Dengan kekuatan 7,1 skala Richter.
Dan kedalaman 10 km.
BMKG menyebutkan atau merilis bahwa gempa tersebut berpotensi tsunami.
Berdasarkan pemodelan yang dilakukan di BMKG Pusat.
Dengan statusnya adalah waspada.
Untuk daerah-daerah di Provinsi Maluku Utara dan Provinsi.
Hingga saat ini masyarakat masih menetap di daerah pegunungan.
Mereka masih menunggu hingga ada informasi resmi dari pihak BMKG maupun pihak terkait.
Sahril Abdullah, Maluku Utara.
Gempa bermagnitudo 7,1 di Ternate, Maluku Utara.
Telah dimutakhirkan menjadi magnitudo 7 oleh BMKG.
Sementara peringatan dini tsunami yang dikeluarkan pada Minggu pukul 22.08 waktu Indonesia Barat ini.
Dinyatakan telah berakhir pada Senin dini hari pukul 00.13 waktu Indonesia Barat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Maluku Utara,
Kita telah terhubung melalui pesawat telepon.
Dengan jurnalis Transmedia Sahril Abdullah di Maluku Utara.
Selamat pagi, Sahril.
Selamat pagi, Heranov.
Ya, Sahril, bisa dijelaskan sejauh ini apa dampak dari gempa dengan magnitudo 7,0?
Yang terjadi di Maluku Utara tadi malam.
Ya, gempa berkekuatan 7,1 skala liter ini memang terjadi tadi malam.
Ini membuat ratusan warga di Kota Ternate ini memang cukup panik gitu.
Mereka memilih untuk lari ke perbukitan untuk mengamankan diri.
Meskipun pihak BMKG sudah mengeluarkan pencabutan status peringatan dini tsunami.
Namun warga-warga di Kota Ternate sendiri masih memilih untuk menetap di perbukitan.
Maupun sanak keluarga.
Ya, Sahril, sampai kapan ini warga di sana akan
Menetap di daerah yang cukup tinggi.
Karena kan warga akan turun ke bawah atau ke rumah-rumah mereka setelah adanya sosialisasi.
Atau informasi dari pihak-pihak atau otoritas terkait di sana?
Ya, memang dari hasil pantauan kami, selain dari pukul 00 tadi malam,
Hingga tadi pukul 5, memang warga ini masih memilih untuk menetap.
Ataupun pencabutan peringatan dini.
Sehingga BMKG maupun BPBD berupaya untuk menghimbau kepada warga.
Untuk segera kembali ke rumahnya masing-masing.
Karena memang status pencabutan peringatan dini tsunami ini berarti bahwa.
Maluku Utara ini sendiri sudah berstatus aman dari bencana tsunami.
Berarti bisa dikonfirmasi.
Bahwa status waspada ini turun menjadi status aman ya, Sahril.
Tapi bagaimana dengan adanya dampak dari gempa ini?
Apakah sudah membuat ada kerusakan-kerusakan yang cukup berarti di Provinsi Maluku Utara?
Ya, tadi malam juga kami sempat mengkonfirmasi kepada pihak BPBD.
Namun belum dilaporkan begitu ada kerusakan maupun korban jiwa.
Kami pantau memang sebagian masyarakat yang mengungsi ke Terbukita.
Memang sudah sebagian besar sudah mulai kembali ke rumahnya.
Dan situasi untuk Kota Ternate sendiri memang kita lihat sudah mulai kembali kondusif seperti itu.
Ya, mungkin Sahril bisa Anda ceritakan kembali bagaimana situasi ketika gempa terjadi.
Ini kan cukup besar ya, 7,1 yang tadi Anda sebutkan gempa di sana.
Apakah membuat sejumlah warga masyarakat di sana
Panik dan harus berlarian sehingga membuat ada kemacetan dan juga kecelakaan di Maluku Utara.
Ya, memang pada saat gempa 7,1 skala Richter ini memang pada saat terjadi memang warga panik gitu.
Dan lari semua berhamburan di sepanjang jalan seperti itu.
Misalnya dari arah dari bandara ke Ternate Utara.
Nah, itu daerah-daerah pesisir.
Pantai ini memang semua panik seperti itu.
Karena mereka menyatakan bahwa mereka panik ataupun trauma.
Sehingga mereka lebih memilih untuk mengungsi meskipun sudah ada himbauan-himbauan untuk kembali setelah pukul 05 tadi.
Baik, Sahril Abdullah, jurnalis Transmedia melaporkan langsung dari Maluku Utara.
Kita akan kembali mengupdate informasi.
Mengembangkan informasi terkait dengan gempa di sana ya.
Terima kasih Syahril Abdullah.
Dan seperti yang dikatakan oleh Sahril Abdullah tadi bahwa status sudah aman di sana.
Untuk status waspada sudah turun menjadi status aman.
Dan warga masih berada di perbukitan dan sampai kapan masih belum tahu warga akan turun dan ke rumahnya mereka.